Dilakukan tepat satu hari sebelum akad nikah.
Prosesi siraman atau menyiram tubuh dengan air khusus dalam adat Jawa.
Merupakan simbol pembersihan diri untuk calon pasangan.
Dosen Sastra Jawa Universitas Indonesia Widya Smaramurti mengatakan,
Dalam adat Jawa, prosesi siraman dipercaya dapat menghilangkan hal buruk.
Sebelum calon pasangan masuk ke dalam bahtera rumah tangga.
Filosofinya adalah itu merupakan bentuk penyucian diri dari si calon pengantin.
Untuk memasuki atau menapaki kehidupan baru.
Jadi namanya kita mau melakukan sesuatu kan bisa berharap melakukannya itu.
Bisa dilakukan dengan hati yang suci, ya, keadaan yang bersih.
Air untuk siraman diambil dari 7 mata air yang berbeda.
Tujuh atau pitu dalam bahasa Jawa bermakna saling tolong-menolong.
Air siraman ini nantinya dicampur dengan bunga setaman.
Yakni mawar, melati, dan kenanga.
So yang artinya harapannya itu pernikahan itu dimulai dengan hati yang tulus.
Melati juga ya, melat rasa ing ati.
Jadi ya bahwa hati itu juga dalam menjalani pernikahan harus diikuti dengan hati yang bersih.
Yang tulus ya. Lalu begitu juga dengan kenanga ya.
Kenanga itu dari kenang ya, lalu kenangan ya.
Ya, itu juga harapannya bahwa mereka itu ya kenangan itu bisa dari kenang oh maupun kenangan.
Jadi mereka tetap mengingat silsilah dari turun-temurun dari leluhurnya.
Dan juga berusaha untuk kenengo.
Jadi istilah juga mengacu untuk kata gapailah.
Jadi berusaha untuk menggapai apa yang dicita-citakan dalam mengarungi rumah tangga.
Setelah siraman, ibu mempelai wanita akan memecahkan kendi.
Ini adalah simbol bahwa calon pasangan mempelai menjadi sosok yang lebih dewasa dalam berkeluarga. Mentari.